Ya, pemirsa, aplikasi WhatsApp merupakan salah satu aplikasi berbagi pesan instan yang paling populer di seluruh dunia.
Nah, ada kabar mengejutkan yang datang dari WhatsApp.
WhatsApp secara tiba-tiba ditinggal oleh CEO sekaligus pendirinya, Jan Koum.
Dalam akun Facebook miliknya, Janko menyatakan sudah saatnya untuk move on.
Jan Koum, salah satu pendiri WhatsApp, mengundurkan diri dari kursi CEO WhatsApp.
Karena diduga berselisih dengan perusahaan induknya, Facebook.
Dikutip dari laporan Washington Post, Koum kecewa karena Facebook ingin memakai data pribadi pengguna WhatsApp sebagai ladang iklan.
Dalam akun Facebook miliknya, Janko menuliskan salam perpisahan dan mengatakan sudah saatnya untuk move on.
Sudah menjadi rahasia umum bahwa Facebook berniat menjadikan WhatsApp sebagai lumbung pendapatan baru melalui iklan.
Padahal selama ini, Jan Koum dan manajemen WhatsApp sangat gigih.
Menolak keberadaan iklan pada aplikasi WhatsApp.
Jan Koum dan rekannya Brian Acton mendirikan WhatsApp pada tahun 2009.
Pada tahun 2014, Jan Koum seketika menjadi miliarder setelah Facebook mengakuisisi WhatsApp dengan mahar senilai 19 miliar dolar atau setara 233 triliun rupiah.
Ini adalah nilai akuisisi terbesar sepanjang sejarah di dunia teknologi.
Jumlah ini 19 kali lipat lebih besar daripada saat Facebook membeli Instagram, yaitu senilai 1 miliar dolar.

Jan Koum adalah seorang imigran Ukraina yang pernah hidup miskin.
Ia drop out dari kampus karena nakal dan sering berkelahi.
Pada usia 18 tahun, ia belajar pemrograman komputer secara otodidak.
Hingga akhirnya, ia berhasil menciptakan aplikasi chatting paling populer di dunia.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.